Lima kelas di Sekolah Dasar Negeri Kapasan 3 Surabaya Minggu siang dilalap si jago merah.
Api tak hanya menghanguskan ruang kelas dan satu buah laboratorium, tapi juga sejumlah buku pelajaran.
Inilah kebakaran SDN Kapasan 3 yang terekam video amatir warga Minggu pagi.
Terlihat api masih menyala dan menghanguskan 5 ruangan kelas, 1 lab komputer, dan 1 lab IPA.
Api juga telah menghabiskan bagian atap-atap sekolah sebelum akhirnya merambat ke dinding yang sebagian terbuat dari kayu.
Kebakaran ini diketahui pertama kali berupa adanya asap yang muncul dari dalam salah satu ruang kelas.
Karena rangka atap terbuat dari material kayu, api dengan cepat membesar dan menghabiskan bagian atap hingga runtuh.
Api bisa dipadamkan setelah Dinas Pemadam Kebakaran Kota Surabaya mengerahkan 6 unit mobil damkar.
Usai api padam, kepala sekolah dan guru lainnya yang datang ke lokasi.
Berupaya menyelamatkan buku pelajaran siswa yang basah dengan menjemur di halaman sekolah. Kami dapat informasi dari Pak RT-nya, Mas Suhan itu, bahwa SDN Kapasan 3 terbakar. Saya kebetulan tadi ada
Sementara itu penyebab kebakaran masih belum diketahui dan masih menunggu hasil penyelidikan pihak kepolisian.
Penyebab belum diketahui ya, belum diketahui.
Ini biar nanti rekan-rekan dari kepolisian yang ngecek. Ada berapa kelas, Bu?
berapa kelas berapa kelas
5 kelas yang terbakar dan memang yang terbakar atap ya.
Dalam peristiwa ini tidak ada korban jiwa ataupun luka-luka karena saat kejadian sekolah dalam keadaan libur.
Meski demikian, kerugian material ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.